Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Perdagangan Minggu pagi melakukan sidak bahan pangan di pasar tradisional Kota Bogor, Jawa Barat.
Untuk mengantisipasi melonjaknya harga kebutuhan pokok menjelang Lebaran.
Kementerian Perdagangan akan terus mengintervensi pasar untuk menjaga stabilitas harga.
Demi menekan lonjakan harga kebutuhan pokok jelang Lebaran.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto bersama Pemda Kota Bogor, Jawa Barat dan Satgas Pangan Gabungan.
Melakukan sidak di pasar tradisional Kota Bogor pada Minggu pagi.
Selain mengecek stabilitas harga, Mendak juga memastikan ketersediaan bahan pangan jelang Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah komoditas merangkak naik seperti ayam potong, bahkan bawang merah yang kenaikannya mencapai Rp12.000 per kilogram.
Kalau harga bawang, kalau bawang merah.
Kalau bawang putih sekarang sama bawang bombay turun lagi.
Kalau bawang merah berapa kan?
Kalau saya jual bawang merah yang gede 46, yang kecil.
Kenaikan harga tersebut diduga akibat pemberlakuan PSBB di daerah.
Yang berdampak merosotnya pasokan serta kurangnya daya beli masyarakat.
Ada beberapa komoditas naik seperti ayam, bawang merah, putih.
Dan ada juga laporan tadi dari beberapa pedagang bahwa pembeli ini agak drop.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan harga kebutuhan pokok,
Kementerian Perdagangan melakukan operasi gula murah demi menurunkan harga pasar.
Pedagang juga didesak tidak mengambil untung yang berlipat karena akan terancam sanksi pidana.
Apabila ada pedagang yang mengambilnya dari distributor terlalu tinggi.
Agar dilaporkan segera.
Baik kami maupun Satgas Pangan, karena ini sudah artinya arahan Bapak Presiden semuanya.
Agar masyarakat membelinya dengan terjangkau dan wajar. Artinya apa?
Kementerian Perdagangan akan terus mengintervensi stabilitas harga di pasar.
Demi menekan lonjakan harga kebutuhan pokok jelang Lebaran.
Pemerintah menjanjikan pasokan gula murah hingga 20 ton per hari di seluruh pasar tradisional.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.